Ngapain lagi sih Bunga ke situ? Perbuatan jahat apa lagi yang akan dia lakukan? Wah, jadi penasaran.
Cari tahu ah. Kerjamu tuh hanya mengurus musola saja. Kelakuan kamu.
Sama bejat sama si Bunga. Heh, kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya.
Saya ini perempuan baik-baik. Dan Mas Tino yang mengejar-ngejar saya.
Karena dia masih sama Ida, jelas aja saya ngalah. Alah, mengalah apaan? Wong kamu sendiri yang nyodor.
Jodohin ke si Tino. Malah pakai pelet-pelet segala. Heh, kalau ngomong tuh jangan sembarangan dong. Heh, jangan pura-pura kamu ya.
Semua orang kampung sudah tahu kelakuan kamu. Tukang Sudah, saya minta maaf kalau anak saya salah. Mungkin anak saya khilaf. Dan juga tidak mungkin anak
Saya berbuat mesum di rumah. Karena ada saya. Nggak bisa, Bu. Si Bunga harus dikasih pelajaran. Dia bisa mengganggu ketentraman.
Kampung kita. Pakai pelit-pelit Tino lagi. Eh, gue udah bilang, gue tuh cinta.
Sama Bunga. Bukan nggak dipelet-pelet. Sok tahu banget sih lu. Eh, Tino, jangan coba-coba kamu nyakitin.
Saya ya. Emang kenapa? Lu berani? Jangan mentang-mentang kamu anak Pak Haji Indro. Aku bisa takut sama
Kamu. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa dengan kalian? Jangan main hakim sendiri. Sekarang saya minta bubar semuanya. Bubar! Nggak bisa, Pak. Nggak bisa. Si Bunga yang cari-cari masalah. Iya, ada apa dengan kalian? Kumpul-kumpul semuanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sekarang kalian semuanya bubar. Nanti kita bicarakan. Bubar semuanya, bubar. Lihat aja nanti ya. Gatel tuh. Kamu tuh yang gatel. Sudah, sudah. Bu Wati, Bunga, dan
Tino, maafkan mereka. Nanti saya akan ke sana, akan bicara dengan mereka. Iya, Pak RT. Mereka tuh pada kurang ajar, pada nggak ada kerjaan. Nah, kalau begitu saya pamit dulu, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bunga, coba kamu lihat hasil perbuatan kamu. Ibu diem aja deh. Udah sana, sana, sana, masuk, masuk. Ah, campur aja. Aku pulang dulu ya. Ya, Mas, tapi kamu besok ke sini lagi ya. Udah. Pak. Bikin malu aja kamu. Apa sih maunya kamu, ha? Bapak apa-apaan sih? Main tampar-tampar segala. Emang aku anak kecil apa? Justru kamu bukan anak.

ibu ibu itu tuh pada nggak punya kerjaan makanya kerjanya sholat ngaji sholat ngaji
Membatalkan perkawinanmu dengan Ida. Bapak sudah
bu kalau mau ibadah ibadah aja sendiri nggak usah ajak ajak orang
Tidak pernah membantah perkataan Bapak. Tapi sekarang
Kamu berani menantang. Ada apa dengan
Kamu. Ya, Bapak tiba-tiba main tampar aja, marah-marah nggak jelas. Tutup mulut kamu.
Kurang ajar. Daripada kamu membuat malu kami di kampung ini.

Pokoknya, Bapak tidak rela kamu menikahi Bunga.
Tapi aku nggak cinta sama Ida, Pak. Aku tuh cinta sama Bunga. Selama ini aku nggak sadar kalau Bunga tuh cinta sama aku, Pak. Aku nggak peduli mau bapak mau ibu nggak setuju, aku tetap
Menikah dengan Bunga. Kurang ajar kamu. Istighfar, Pak, istighfar. Pak, istighfar, Pak, istighfar. Pak. Jaga emosi Bapak, Pak. Pak. Bu Ati, Bu Ati sudah
Saya lagi kurang enak badan. Kalau sekarang kayaknya udah baikan deh. Ayo Bu Wati, kita tungguin nggak apa-apa kok. Iya. Ya, ibu tuh bikin pusing aja ya. Mulai
kalau tini bukan jodoh kamu kamu nggak bisa memaksanya nak nggak bisa

Mau ke mana? Begini Bunga, ibumu kami ajak.
jaga rumah baik baik jaga mana mana
Kerjaan, makanya kerjanya sholat ngaji, sholat ngaji. Astagfirullahaladzim, Bu.
Banyak ngomong ya. Kalau ibu banyak ngomong, saya robek-robek mulut ibu. Udah.
Ngapain lagi sih Bunga ke situ?
Perbuatan jahat apa lagi yang akan dia lakukan?
Cari tahu ah.
Ada perlu apa lagi kamu datang ke sini?
Apa ada masalah dengan pujaan hati kamu?
Lelaki itu sih sekarang udah menjadi milik saya, Mbak.
Tapi sekarang orang tuanya menghalangi hubungan kami, Mbak.
Mereka tuh udah dihasut sama perempuan itu dan ibunya.
Bahkan mereka tuh udah ngasut orang kampung.
Supaya membenci saya, Mbak.
Perempuan itu tuh jahat banget deh, Mbak.
Dia tuh terus aja pengen ngerebut Mas Tino.
Padahal tuh kami saling mencintai, Mbah.
Ayo, sebutkan permintaan kamu.
Saya pengen nih, Mbak.
Keluarga Mas Tino menyukai saya.
Terutama orang tua Mas Tino, Mbah.
Dan seluruh orang kampung juga menyukai tingkah laku saya ya, Mbah.
Pokoknya semua orang kampung harus membenci perempuan itu dan ibunya.
Kalau perlu mereka terusir dari kampung ini, Mbah. Jahat sekali si Bunga itu.
Ini udah nggak bisa dibiarkan lagi.
Bisa-bisa semua orang kampung kena imbas ilmu peletnya.
Iya, Mbak, saya masih ingat.
Dan saya juga akan mengakui semuanya.
Aku harus beritahu Pak RT nih.
ini sudah keterlaluan pak rt

Pak RT kan tahu.
Permainan dukun itu.
Adalah perbuatan yang tercela.
Kasian kan si Ida dan Bu Lasmi.
Mereka malu besar karena pernikahannya dibatalkan.
Begitu saja, Pak RT.
Dari mana kalian mendapatkan laporan seperti itu?
Pak RT, Bu Lina kan pernah melihatnya, Pak RT.
Dia pernah mendatangi rumah dukun.
Yang di pinggir hutan kampung kita, Pak RT.
Tapi itu kan belum bisa dijadikan bukti.
Bunga, Pak RT. Si Bunga.
Datang ke rumah.
bunga pak rt

Iya, Pak RT, kita sikat aja, Pak RT. Tenang, tenang.
Tenang, tenang, tenang.
Dira kapan melihatnya?
Dan apa benar itu Bunga?
Itu memang si Bunga, Pak RT.
Bahkan saya menguping pembicaraan mereka.
Si Bunga meminta dukun pelet itu.
Untuk memelet orang tua Tino.
Supaya menyetujui pernikahan mereka.

dan dia juga meminta ajaknya
Untuk semua orang kampung.
Agar semua orang kampung itu lupa.
dan tidak memperdulikannya pak rt
iya pak rt
Baik.
Pak RT.
Makin kurang ajar aja dia, Pak RT. Kita bunuh aja, Pak RT.

Baik, baik.
Kalau begitu mari kita sama-sama di sana.
Tapi ingat.
tetap tenang mari
iya pak rt
pak rt pak rt pak rt
pak rt pak rt
pak rt pak rt pak rt

Keluar!

Mbah.
Keluar.
Keluar.
Udah, hei.

Kita bicarakan baik-baik. Jangan main hakim sendiri. Pak RT, dukun kayak gini nggak perlu dikasih.